Dan Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melelang barang rampasan dari sejumlah kasus korupsi yang telah diputus atau berkekuatan hukum tetap.
Kali ini barang yang akan dilelang adalah 4 mobil dari 3 kasus korupsi.
Lelang akan dilakukan secara online melalui Kantor Pelayanan Kekayaan Negara dan Lelang KPKNL Tangerang 1.
Inilah mobil-mobil mewah yang akan dilelang KPK pada 27 Februari nanti.
Kamis siang, KPK memberi kesempatan calon peserta lelang untuk melihat terlebih dahulu mobil yang akan dilelang di Rumah Penyimpanan Benda Sita Negara atau Rupbasan kelas 1 Jakarta Barat dan Tangerang.
Ini adalah VW Caravelle tahun 2012 yang disita dari Lutfi Hasan Ishak.
Big MPV dengan mesin diesel ini akan dilelang KPK dan harganya dibuka dari 279 juta rupiah.
Sedikit menarik karena di pasaran bursa mobil bekas, Caravelle tahun 2012 ini dijual atau dibanderol di angka 500 juta rupiah.
Tetapi kekurangannya meskipun ada STNK, tetapi mobil yang disita dari LHI ini tidak disertai dengan BPKB.
Dan selain itu, aki dari mobil Caravelle ini soak.
Nah, kalau ini favorit saya nih, Toyota FJ Cruiser atau juga bisa dibilang hardtop zaman now.
Mobil 4x4 ini juga disita dari Lutfi Hasan Ishak dan akan dilelang KPK.
Harganya dibuka dari 479 juta rupiah.
Tetapi minusnya, selain juga aki mobil ini juga rusak dan tidak bisa menyala, surat-surat kelengkapan baik STNK ataupun juga BPKB tidak ada.
Dari tangan mantan Bendahara Umum Partai Demokrat, Muhammad Nazaruddin, KPK akan melelang Toyota Vellfire tahun 2000.
Yang dibanderol atau dibuka di harga 157 juta rupiah saja.
Kondisi mobil masih cukup baik, mesin juga berfungsi dengan normal dan tampak tidak sering dipakai, terlihat dari jumlah kilometernya yang masih sedikit.
Tapi sayang, mobil ini juga tidak dilengkapi dengan STNK.
Dan yang terakhir ini adalah mobil mewah Jaguar seri XJL yang disita dari tangan terpidana kasus suap Raperda Reklamasi Sanusi.
Ini akan dibuka di harga Rp488.
Sebelumnya pernah dilelang juga pada periode bulan November 2017, tapi tidak laku karena saat itu dijual dengan harga 1 miliar rupiah dan tidak ada peminatnya.
Oh iya, satu lagi berita baiknya adalah kelengkapan dari mobil ini juga lengkap, ada BPKB dan juga ada STNK.
Keempat mobil sitaan KPK ini akan dilelang secara online pada 27 Februari 2018.
Penawaran lelang dilakukan secara terbuka atau open bidding lewat situs www.lelangdjkn.kemenkeu.
Sebelum lelang, calon peserta harus menyetor uang jaminan terlebih dahulu. Minimal 20%, maksimal 50% itu kita terapkannya ke pemohon. Ini kan nanti sistemnya online ya Pak ya. Online. Bagaimana untuk nanti para peserta itu tahu tawaran tertinggi atau dan lain-lainnya? Nah, lelang kita ini open bidding, nanti penawarannya 2 jam sebelum pelaksanaan atau penutupan lelang. Penunjukan.
Pemenang itu penawarannya 2 jam minimal. Para calon peserta lelang antusias melihat mobil mewah bekas milik koruptor ini.
Kalau saya emang tertarik yang ini aja, yang lain saya enggak.
Harga yang dibuka itu 479 juta rupiah. Apakah harga ini sudah cukup masuk akal dengan kondisi tanpa surat dan juga ada beberapa kelengkapan mesin yang tidak ada?
10%. Jadi ntar.
Kita ngebitnya ya kan nggak mungkin kurang dari limit.
Sepanjang 2017, di Jakarta saja KPK sudah melakukan 4 kali lelang dengan total pengembalian kas negara sebesar 12,8 miliar rupiah. Mahardika Utama, Tangerang.